Salah satu sumber air baku milik PDAM yang mengering adalah Embung Koang di Desa Penggung, Kecamatan Nawangan, Pacitan, Jawa Timur.
Minggu siang, embung seluas 1 hektar ini mengering akibat dampak dari kemarau panjang.
Air yang tersisa kondisinya keruh dan tidak bisa lagi diambil.
Retakan tanah juga terlihat hampir di seluruh dasar embung.
Air dari Embung Kowang ini sebelumnya dialirkan ke 293 pelanggan PDAM di tiga desa.
Yakni Desa Penggung, Desa Pakis Baru, dan Desa Ngromo, Kecamatan Nawangan.
Namun sejak seminggu ini aliran air putus total.
Menurut warga, embung Kowang ini sebelumnya belum pernah kering.
Pada musim kemarau sebelumnya, air baku PDAM itu masih bisa dialirkan ke seluruh pelanggan.
Selain dampak musim kemarau, dangkalnya embung juga menjadi salah satu penyebabnya.
Embung yang awalnya sedalam 8 meter itu kini tinggal separuhnya saja.
Pengairan sawah. Dan sawah. Yes, pengairan untuk anu.
Memangnya air ini disalurkan ke mana saja ini, Pak? Itu tiga kelurahan, Kelurahan.
Punggung, Pakis, Tokawi. Beli air di mana-mana yang ada yang.
Yang ada yang airnya. Harganya berapa, Pak, untuk? Berapa, Pak? 71 toren. Oh, 70, 70, 80 harganya. Emang nggak ada sumber lain gitu? Tidak ada, Pak. Adanya ya lain daerah itu ambilnya. Dari Jetis.
Kalau telaga ini digunakan untuk apa saja sih Pak airnya?
Ini airnya ini khusus air minum ya Pak.
Akibat mengeringnya air baku PDAM itu,
Seluruh operasional PDAM UPT Penggung berhenti total.
Kantor PDAM sepi tanpa ada aktivitas pekerja.
Untuk sementara, seluruh pelanggan PDAM dibebaskan dari biaya bulanan.
Ada yang sampai kering itu satu wilayah.
Mulai minggu kemarin yang di wilayah pelayanan Nawangan di wilayah daerah Penggung Pakis Baru.
Itu kering kering total, Pak.
Ya, kering total di sana.
Terus untuk pelayanannya seperti apa, Pak?
Kalau sudah kering itu.
Pelayanannya sementara berhubung air bakunya juga sudah tidak ada.
sementara untuk operasional pdam kita hentikan dengan sementara waktu
Kita hentikan dengan sementara waktu sampai kita menunggu air bakunya ada dengan datangnya musim penghujan.
Selain satu sumber air baku milik PDAM sudah tidak bisa mengairi ratusan rumah warga.
Titik air baku di Pacitan juga terancam mengalami nasib serupa jika hujan tidak segera turun.
Catur Priambodo.
Pacitan, Jawa Timur.